Ambil saja Rodia. Kalung.
Panas kamu makin tinggi.
Siti. Siti.
Ya Allah. Cobaan.
Apa lagi yang Kau berikan pada hambamu?
Yang.

Bagi sedikit nasi.
Di sini bukan badan sosial.
Cari rumah yang lain aja.
Saya permisi, Bu.
Ada apa lagi, Rodia?
Saya mau pinjam uang lagi.
Barang 30.000 saja.
Utang yang kemarin aja belum kamu lunasin.
Mau sampai kapan kamu ngutang?
Masih baik saya nggak pernah nagih kamu.
Karena saya tahu kondisi.
Ini dalam keadaan darurat.
Sudah itu siapa lagi?
Sudah itu kamu.
Anak saya benar-benar sakit.
Rodiah dengar ya.
Sekali dua kali kamu minta tolong sama saya.
Tapi kalau kamu terus-menerus minta.
Nggak sanggup. Kali.
Lunasin dulu utang kamu.
Baru saya kasih kamu utang lagi.
Terima kasih, Juragan.
Imas sudah gak tahan, Kak.
Berdoa terus ya kamu.
Kamu tiduran lagi.
Kak Siti jagain kamu.
Saya nggak mau jadi maling.
Ada apa ya, Bu?
Nggak ada apa-apa, Bu.
Ibu.
Kamu gak apa-apa.
Mak lama banget sih.
Bentar lagi Mbak pulang kok.
Obatnya udah dapat, Mak.
Mak gak dapet pinjaman.
Ayam kamu Mak jual ya.
Nanti kalau ada rezeki.
Lagi.
Mak beliin lagi.
Dijual aja, Mak.
Emak bawa makanan dan obat buat adikmu.
Sedang apa, Bu?
Saya sedang mencari ayam saya yang lepas.
Ayam ini jangan sampai lepas lagi.
Pasti mahal kalau dijual harganya.
Kok tahu kalau ayam itu mau dijual?
Karena warung di pojok sana.
Sedang butuh ayam.
Coba Ibu ke sana.